Kalau dilihat dari histori saya juga baru sadar saya ini masuk ke politik hanya karena mendukung Pak Jokowi gitu.
Mulai dari gubernur, presiden, dan sekarang presiden lagi gitu.
Mungkin kalau nggak ada tokoh Pak Jokowi, saya nggak mungkin masuk politik.
Tokoh muda satu ini tiba-tiba saja terjun ke politik dan langsung menjadi ketua umum dari Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia.
Lalu bagaimana dia menjawab soal strategi menggait suara generasi milenials yang belum banyak tahu soal partainya?
Dan bagaimana juga dia menjawab soal menjadi anak emas dalam Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia.
Kita akan langsung bertemu dengan Ketua Umum PKPI Dias Hendropriyono yang sekarang ini lagi di studio bandnya.
Halo, selamat pagi Mas Dias.
Ini lagi baik baik baik. Lagi apa nih, Mas?
Lagi nge-jam aja ya?
Iya, dikit dong Mas, dikit dong Mas, biar kita tahu dikit aja dikit.
Jreng-jrengannya itu gimana sih? Saya sering banget, kita sering lihat kan ngeband ya. Wes. Udah gitu doang. Udah.
Udah jago ya? Dari kapan Mas latihan?
Dari kemarin lusa.
Oh, dari kemarin lusa, iya.
Mas Des ini menjabat beberapa posisi ya. Yang pertama Ketua Umum PKPI, kemudian staf khusus Presiden Bidang Sosial, kemudian Dewan Penasehat Tim Kampanye Nasional pasangan Pak Jokowi dan juga Kiai Haji Ma'ruf.
Amin. Gimana Mas membagi waktunya ini?
Ya kan waktu ada 24 jam sehari, jadi ya bisa-bisanya kita aja lah, di mana pagi ke mana, siang ke mana, malam ke mana, dan biasanya kalau masalah partai itu lebih ke sore ke malam.
Ini dengan banyaknya kegiatan, banyaknya jabatan.
Masih bisa sempat latihan band, nongkrong sama teman-teman, manggung. Kemarin kita sempat lihat yang di salah satu kafe di Jakarta itu ramai sekali. Iya, iya. Nah itu masih sempat, Mas?
Enggak, itu kalau ngebandnya sih udah enggak. Saya hanya main gitar sendiri aja, mungkin pulang kerja nyampe rumah atau sebelum pergi ya main sekitar 10 menitan gitu.
Tapi kadang-kadang sih malam jam 11 malam gitu baru mulai main pas istri lagi tidur gitu. Tapi ya kalau ngeband nggak punya sih, belum punya, nggak punya.
Pengen punya sih malahan.
Oh, pengen.
Pengen punya. Kalau ada yang mau jadi teman main ngeband silahkan boleh.
Langsung daftar ya.
Langsung daftar ke PKPI harus jadi kader dulu nggak?
Karena generasi millennials kan sekarang ini sukanya dengan semua yang bergaya anak muda. Nah, kalau kita lihat politisi sekarang ini banyak sekali yang kemudian tiba-tiba punya Instagram, ngevlog, kemudian pakai sneakers, pakai jaket bombers, termasuk ngeband seperti Mas.

Walaupun udah lama kan sebetulnya ngeband.
Ataupun main gitarnya udah lama. Anda mengikuti juga gaya-gaya politisi yang lain itu untuk bisa menggait suara generasi milenials?
Mungkin saya hanya bisa mengomentari diri saya bahwa sebenarnya saya ini dari dulu begini aja gitu ya, sukanya pakai sneakers, sukanya pakai jeans ya, kalau lagi nggak ada, lagi belum gajian jeansnya biasa sobek-sobek gitu.
Tapi kalau udah gajian ya udah nggak sobek lah gitu.
Dan ngeband, suka gitar. Ya memang penampilannya begini, nggak ada yang apa.
Hanya karena menjadi seorang politisi langsung berubah. Dan sosial media pun dari dulu saya udah punya dari zamannya Friendster yang habis itu. Oh, zaman dulu ya.

Jadul banget gitu.
Ya mungkin memang itu generasi saya, walaupun saya juga udah milenial yang paling ujung gitu.
Lebih enak jadi politisi atau jadi akademisi? Kalau kita lihat kan backgroundnya Mas Dias ini banyak di sempat lulusan di Lemhanas, kemudian public administration atau administrasi.
Publik. Nah, sekarang kemudian tiba-tiba terjun ke politik, lebih enak yang mana, Mas?
Lebih enak di politik karena selama saya berada di Amerika, saya kerja dan belajar di sana, kita hanya bisa sebatas mengamati, mengamati dan memberikan masukan kepada orang yang bisa membuat kebijakan masih pada tahap atau level itu.
Tapi kalau kita masuk ke politik, kita bisa masuk ke pemerintah.
Kalau kita masuk ke pemerintah, kita bisa membuat kebijakan yang benar-benar berpengaruh untuk bangsa kita gitu, termasuk diri kita sendiri gitu.
Dan keluarga-keluarga kita, apa jadi kebijakan yang kita buat bisa berpengaruh untuk semua orang daripada kita hanya dalam tatanan akademisi gitu ya.
Setahu saya sempat jadi ataupun sempat bekerja di konsultan politik di Amerika Serikat ya. Iya.
Itu kemudian setelah melihat.
Konstelasi politik di Amerika kemudian ke Indonesia sangat berbeda nggak sih, Mas?
Sangat berbeda, lebih mau nggak mau harus diakui di sana lebih matang ya.
Di sini ya kita lihat masih baru, masih belum ada 20 tahun mungkin demokrasi kita yang kita jalankan sekarang.
Tapi saya yakin nantinya pasti akan lebih matang kok. Ya, apalagi.
Sekarang sudah banyak perubahan yang dibawa oleh Pak Presiden.

Ke depan jika beliau jadi lagi, pasti nanti proses demokrasi ini akan juga lebih matang.
Pada pemilu 2019 nanti. Kalau menurut Anda, generasi milenials itu sekarang melek politik nggak?
Karena kan mereka ini disebutnya sebagai undecided voters.
Saya rasa mereka pasti sudah lebih melek politik.
Tergantung dari calon-calon yang diusung oleh parpol.
Jadi kalau calonnya ini bisa menyentuh hati para millennials, pasti mereka juga akan meningkatkan partisipasi mereka di politik.
Misalkan saja hal yang sangat berpengaruh untuk kalangan milenials itu apa sih sekarang?
Dan kalau kita lihat ada calon yang bisa mengadres isu itu akan sangat berpengaruh dalam meningkatkan partisipasi politik di kalangan millennials.
Dan kalau saya lihat Pak Presiden ini selama 3-4 tahun terakhir ini sudah menciptakan lapangan pekerjaan lebih dari yang beliau janjikan.
Anda tampaknya sangat mengidolakan Pak Presiden Jokowi atau Capres nomor.
Satu ya, dari tadi soalnya banyak sekali.
Rephrase ataupun mengacu ke program-program ataupun janji kerja yang sudah beliau jalankan.
Karena pada awalnya saya masuk politik juga karena beliau.
Saya baru kembali dari Amerika, baru di Indonesia tuh 2012.
Dan langsung saya bukan dipertemukan ya, dikenalkan oleh ayah saya kepada Pak Jokowi saat itu masih wali kota.

dan memang tahun tahun itu saya masih di indonesia

Dan saya lebih sangat tertariklah dengan pandangan-pandangan beliau dan pribadinya juga sangat baik.
Nah, jadi kalau ditanya kenapa join politik ya, kalau dilihat dari history saya juga baru sadar.
Saya ini masuk ke politik hanya karena mendukung Pak Jokowi gitu.
Mulai dari gubernur, presiden, dan sekarang presiden lagi gitu.
mungkin kalau nggak ada tokoh pak jokowi saya nggak mungkin masuk politik

Hasil pemilu legislatif tidak seperti yang Anda harapkan dan juga mungkin dari TKN harapkan.
Anda tidak akan berhenti kan jadi politisi karena udah terlanjur kecemplung gitu.
Ya, mungkin kita lihat nantilah.
Gitu. Oh, kita sempat tanya nih ke anak-anak muda, pemilih milenials yang sekarang, belum banyak yang tahu soal PKPU.
Strategi Anda sebagai ketua umum partai gimana, Mas?
Sewaktu saya menjadi ketua umum.
Kita sudah punya 1,1 juta pemilih 2014 dan sudah hampir 400 anggota DPRD di seluruh Indonesia.
Pemilihnya itu secara tradisional adalah keluarga tentara, TNI, Polri, purnawirawan.
Lalu saya buat satu bidang namanya bidang kesejahteraan prajurit dan veteran.

Itu untuk memberikan sinyal kepada pemilih kita yang dulu itu, yang pemilih loyalis, yang 20 tahun selalu segitu.
Selalu sekitar 1 jutaan selama 20 tahun terakhir ini.
Ingin memberikan sinyal bahwa walaupun ada rebranding di PKPI, ada peremajaan.
Tapi kepentingan-kepentingan mereka tidak akan terlupakan.
Bahwa mereka akan selalu diopeni karena kita telah membentuk bidang baru, bidang kesejahteraan prajurit dan veteran.
Dan ini PKPI menjadi satu-satunya partai yang mempunyai bidang tersebut.

Tahu bahwa dunia ini sedang mengalami perubahan, khususnya karena teknologi.
Jadi kita pun juga mengetahui ada dampaknya kepada beberapa sektor.
Misalnya sektor olahraga.
Nah, sektor olahraga ini kita bentuk satu departemen di PKPI, namanya Departemen E-Sports atau olahraga elektronik.

nah jadi ini untuk menggabungkan beberapa sektor
nah jadi ini untuk menggabungkan beberapa sektor

Jadi kalau tadi bicara mengenai strategi, strategi kita itu mempertahankan massa loyalis kita yang 1,1 juta.
Dan kita merambah ke pasar baru, yaitu para gamers kalangan millennials yang lebih ke kalangan early millennials lah.
Kita tahu bahwa jumlah gamers di Indonesia sudah 43,7 juta dan ini adalah suatu segmen yang saya rasa PKPI itu bisa masuk ke sana. Gitu.
Justru mungkin lebih gampang kalau nama belakang saya bukan Hendro.
Priyono kayak karena saya bisa mulai dari clean slate.
Apa sih yang dimiliki oleh seorang Dias Hendropriyono? Modalnya itu apa sehingga bisa menjadi ketua umum?
PKPI? Kalau itu saya justru ingin menanyakan juga kepada khususnya Pak Try Sutrisno atau kepada
Ketua-ketua DPP juga yang memilih saya secara aklamasi untuk memimpin sebuah partai yang besar.
Ini. Saya tidak bisa mengatakan apa yang saya miliki, tapi saya memiliki keyakinan bahwa dengan
apa yang saya miliki ini saya bisa memiliki kemampuan untuk memiliki kemampuan untuk memiliki
Lebih maju. Jadi yang menilai kemampuan saya atau ketidakmampuan saya mungkin.
Bisa ditanyakan langsung kepada yang memilih saya. Patron politik Anda siapa, Mas? Saat ini mungkin idola.
Saya idola itu ya Pak Jokowi. Pak Jokowi karena seperti saya tadi bilang, saya masuk ke politik ya memang.
Karena saya melihat ada tokoh yang kok yang beda ya, bukan dari elit.
Dari orang yang biasa-biasa saja. Saya mengenal beliau juga waktu itu ya ke mana-mana pakai kijang.
Aja, nggak ada yang ngawal gitu, hanya berdua dengan supir gitu. Kok saya merasa kayak wah, tokoh ini.
Kayaknya cocok ya untuk menjadi pemimpin daerah, bahkan pemimpin bangsa ini sekarang gitu.
Mengajukan orang yang jelas di survei, survei rekayasa lagi. Apalagi kalau setorannya banyak.
Langsung didukung. Wah, ini pasti saya veto. Nama belakang Anda Hendropriyono. Nah, seperti kita tahu.
Pak AM Hendropriyono itu kan mantan petinggi Badan Intelijen Negara ya Mas ya. Pasti beliau ini punya banyak
Teman, di sisi lain punya banyak musuh. Nah, Anda gimana melihatnya, merasakannya? Saya ini mewarisi.
Semua, mewarisi semua temannya dan juga musuh-musuhnya. Jadi ya sudah semua bercampur aduk ke.
Jadi satu. Jadi kalau tanya apakah enak atau enggak dengan nama belakang Hendropriyono,
Justru mungkin lebih gampang kalau nama belakang saya bukan Hendropriyono, kayak.
Karena saya bisa mulai dari clean slate lah gitu, dari mulai sesuatu yang baru.
Tapi kalau sekarang ya sudah ada ya baik itu berkah ataupun beban semua menjadi satu.
Tapi tidak apalah gitu.
Tapi kalau nama belakang Anda bukan Hendro Priyono, Anda yakin bisa jadi ketua umum PKPI?
Saya rasa waktu saya diminta untuk menjadi ketua umum PKPI bukan dilihat dari saya anak siapa.
Saya sudah katakan bahwa Pak Tri Sutrisno sendiri yang berkata bahwa beliau melihat sepak terjang saya.
Dalam menggarap millennials pada tahun 2012 maupun 2014 kemarin.
Tapi bagaimana Anda beradaptasi ke dunia politik kita yang sedikit banyak ini dibilang oleh generasi milenials.
Sangat tidak menarik.
Penuh kontroversi, penuh politik pencitraan.
Jadi buat generasi milenials, buat generasi muda, politik di Indonesia itu lebih baik dihindari lah.
Bagaimana Anda beradaptasi?
Politik itu asik, enggak, bukannya enggak asik.
Yang politik nggak asik itu kalau politik itu dimanipulasi atau dimanfaatkan oleh satu dua orang.
Untuk mencapai tujuan tertentu ya, tujuan yang tidak baik gitu.
Tapi kalau politik itu kita jalankan, karena seperti yang Pak Jokowi katakan.
Politik itu pengabdian.
Jadi sebenarnya dengan politik kita bisa memberikan jalan kepada kita untuk menjadi sebagian dari pemerintah.
Dan itu hal yang sangat baik karena ketika kita sudah menjadi bagian dari pemerintah.
Kita bisa membawa perubahan untuk bangsa ini gitu.
Jadi itu menurut saya melihat bahwa kita bisa memberikan perubahan kepada bangsa itu sesuatu yang asik banget gitu.
Jadi bukan sesuatu yang perlu dihindari.
Justru harus kita geluti supaya kita bisa terus memberikan perubahan sekecil apa pun itulah.
Tapi sulit Mas beradaptasinya dengan politik di tanah air.
Enggak kalau kita hanya menjadi diri kita sendiri.
Jadi akan sulit kalau kita menjadi orang lain.
Misalkan saja saya orangnya biasa mungkin pakai batik, pakai jas, terus bawaannya tua, tiba-tiba hanya karena seakan.
Itu banyak tuh Mas yang sekarang kayak gini, banyak.
Seakan-akan ingin menggarap suara-suara milenial, suara tertentu, mulailah pakai baju ini, mulailah pakai ini.
Itu menurut saya itu akan sulit dan akan nggak asik banget gitu.
Tapi kalau kita benar-benar menjadi diri kita, tampilkan apa adanya.
Menurut saya itu kelihatan sangat natural dan justru akan sangat fun gitu.
Orang yang biasanya dulu misalnya akrab dengan kaum muslim ya biarkan berkembang di situ.
Orang yang dulunya mungkin akrabnya dengan musisi, biarkan musisi dengan yang seniman, apa pun juga.
Jadi keluarkan apa yang ada di diri kamu.
Jadi makna dari be yourself itu sangat-sangat dalam untuk di perpolitikan sekarang ini.
Menurut saya orang kalau mencibir atau nyinyir, kalau memang tidak tahu fakta yang terjadi itu apa, lebih baik ya stay quiet aja gitu.
Mas, apa yang membedakan Anda dengan Bapak AM Hendropriyono?
Pasti beda. Bapak saya terus terang mulainya dari nol.
Bapak saya itu dulunya lucu juga, ada seorang.
Lu kerjaannya berantem aja gitu.
Terus masuk tentara jadi tanda kutip lebih bener lah gitu.
Dan akhirnya meniti karir sendiri.
Dan beliau mulai benar-benar dari zero, dari kosong.
Kalau saya mulai, yaitu meneruskan dari apa yang sudah ada dari keluarga saya.
Baik itu yang tadi kawan maupun yang musuh gitu.
Jadi sudah ada semuanya.
Mungkin kalau perbedaannya ya.
Pastinya itu mau tidak mau harus diakui.
Memang Pak Hendro Priyono ini memang sejak awal mengkader Anda ya untuk jadi politisi.
Kemudian menjadi ketua umum partai.
Enggak juga.
Jadi saya rasa ya beliau hanya mengajarkan nilai-nilai kekeluargaan di rumah.
Dan melihat potensi anak-anaknya itu di mana sebenarnya.
Dan setelah itu ya silahkan anak-anaknya sendiri aja.
Menjalankan apa yang mereka inginkan.
Kayak kakak saya yang laki sekarang lebih ke usaha, pengusaha.
Jadi ya tetap diusaha.
Kakak saya yang perempuan sekarang sibuk dampingi suaminya aja gitu.
Jadi ya ngurusin Persit ya di situ aja gitu.
Jadi nggak ada kader bahwa ini semua anak saya harus menjadi politisi, nggak juga.
Bagaimana Anda menjawab stigma dan juga cibiran dari masyarakat yang selalu menganggap Anda menjadi anak emas, putra mahkota?
Anda bisa mencapai posisi sekarang di PKPI itu karena anaknya Hendro Priyono.
Jadi memang nggak ada apa pun permintaan dari ayah saya supaya saya bisa menjadi ketua umum PKPI.
Malahan ada permintaan yang awalnya dari PKPI itu sendiri untuk meminta saya.
Jadi menurut saya orang kalau mencibir atau nyinyir.
Kalau memang tidak tahu fakta yang terjadi itu apa, lebih baik ya stay quiet aja gitu.
jadi politisi enggak boleh baper ya
Intinya ya, benar ya.
politik sih enggak boleh baper
politik sih enggak boleh baperan ya
Politisi nggak boleh baperan.
Oke, itu quote of the day, politisi nggak boleh baperan.
Kita tahu PKPI kan sudah hampir 20 tahun berdiri, berkali-kali ikut pemilu.
Tapi perolehan suaranya masih belum bisa mencapai angka ambang batas parliamentary threshold.
Bagaimana Anda menjawab ini sebagai ketua umum PKB?

Juga ingin mendapatkan juga coattail effect yang dari pilpres ini.
Karena kotel efek itu walaupun sedikit, walaupun mungkin tidak sesuai dengan prediksi seperti yang terjadi 2014.
Tapi itu real dan ada.
Dan itu akan dapat dan akan terbentuk kalau ada asosiasi antara tokoh yang kita dukung dengan tokoh dari partai kita itu sendiri.
Jadi kotel efek itu ada walaupun tidak sebesar yang kita bayangkan.
Dengan secara historis dukungan yang saya berikan, komitmen yang saya berikan kepada Pak Jokowi mulai dari 2000.
Saya rasa di situ akan ada asosiasi bahwa komitmen kita untuk mendukung Pak Jokowi itu memang benar ada dan itu tidak hanya di tikungan terakhir.
Jadi kotel efek itu tidak akan terjadi jika partai itu mendukung suatu calon hanya karena tidak bisa mendukung siapa-siapa lagi.
Jadi kalau Kayaknya menyindir siapa?
Jadi kalau memang tidak ada hubungannya gitu antara tokoh ini dan yang didukung ini gitu, apalagi dulunya sudah sering berantem gitu ya. Tokoh ini dengan partai ini ya.
Tiba-tiba di tikungan terakhir bilang, wah saya dukung ini.
Saya rasa itu malah akan ada negatif effect gitu ya.
Ya, seperti biasa kita ada kuis sebagai penutup. Saya akan berikan satu kata, kemudian Mas
Kasih tanggapan dua kata atas satu kata tersebut.
Paham ya, Mas?
Dalam waktu cepat nih ya, dalam 1 menit.
Dua kata tentang Indonesia.
Dua kata tentang politik dinasti.
Tidak boleh diteruskan.
Oke. Tidak boleh.
Tiga, Mas, dikurangin.
dua kata tentang generasi millenial
Oke.
Dua kata tentang generasi milenial.
Dua kata menggambarkan Pak Jokowi.
Demikian perbincangan saya dengan Ketua Umum PKPI, bagaimana hasil perolehan suara dari
PKPI pada pemilu 2000.
nanti kita tunggu tanggal tujuh belas april dua ribu sembilan belas
Terima kasih Mas Dias atas waktunya. Terima kasih. Rifana Pratiwi.